Berbagai aksi simpatik terus bergulir untuk siswi SMP di Bengkulu korban pemerkosaan dan pembunuhan.
Seperti halnya yang dilakukan mahasiswa Muslim di Kota Bengkulu yang menggelar doa di Simpang 5 Kota Bengkulu.
Selain menggelar doa, puluhan mahasiswa Muslim ini juga melakukan orasi dan membentangkan spanduk serta pamflet yang bernada hujatan bagi para pelaku.
Bahkan ada yang menuliskan hukuman mati bagi para pelaku.
Memperjuangkan hukuman terberat untuk para pelaku.
Jika dalam Undang-Undang Perlindungan Anak Nomor 23 Tahun 2002 bahwa setiap orang yang melakukan kekerasan atau melakukan ancaman kekerasan seksual terhadap anak di bawah umur harus dihukum dengan minimal penjara 15 tahun.